Aksi unjuk rasa hari ini atau yang diklaim sebagai aksi 165.
Bermula dari peristiwa pembakaran tiga bangunan yang menjadi markas Gerakan Masyarakat Bawah Indonesia atau GMBI.
Di Kampung Tegalwaru, Bogor.
Pembakaran diduga dilakukan oleh massa dari sebuah ormas.
Pasca pembakaran, Satreskrim Polres Bogor menggelar olah tempat kejadian perkara di markas GMBI di Kampung Tegalwaru, Kecamatan Ciampea, Bogor.
Serangan terhadap markas GMBI diduga dilakukan anggota Front Pembela Islam sebagai aksi balas dendam.
Atas kericuhan saat pemeriksaan Rizik Syihab pada 12 Januari.
Sejumlah barang bukti seperti bambu hingga batu yang diduga digunakan merusak dan membakar markas LSM GMBI ikut disita.
Polisi juga telah mengamankan sejumlah orang yang diduga pelaku penyerangan dan pembakaran.
Kapolda Jawa Barat Irjen Anton Charliyan menduga aksi ini merupakan balas dendam FPI.
Terkait kerusuhan saat pemeriksaan.
Imam Besar FPI Rizik Syihab di Bandung Kamis lalu.
Setelah pengrusakan pada Jumat dini hari, sejumlah personil kepolisian disiagakan di markas GMBI.
Terkait adanya nama Kapolda Jawa Barat Irjen Anton Charliyan sebagai pembina GMBI.
Pimpinan Polri hanya menyatakan bahwa tindak pidana akan dijatuhkan terhadap pelaku yang terbukti bersalah dalam pertikaian itu.
Pisahkan antara pembina perkumpulan-perkumpulan dengan masalah hukum.
Kalau masalah hukum,
Berkaitan dengan siapa berbuat apa.
Kalau memang itu melanggar pidana, ya kita proses secara pidana.
Pelaku pembakaran markas 20 orang diperiksa.
Saat ini masih berjalan pemeriksaannya.
Januari, FPI mengerahkan anggotanya menuntut pencabutan Irjen Pol Anton Charliyan dari jabatannya sebagai Kapolda Jawa Barat.
FPI menduga Kapolda Jawa Barat itu telah melakukan pembiaran.
Konflik antara Ormas FPI dan GMBI.
Cindy Agustina Tarik, CNN Indonesia.